Nah, permen yang Pak Rete pegang itu teh permennya si Adam.
Saya sering lihat Adam teh makanin permen itu.
Iya, ini punya anak-anak, punya Bella.
Ini gimana nih si gendut?
Berarti Pak Rete benar. Anak-anak udah diculik sama sundel bolong.
Andai aja Bu Ranti mau udunan 20 juta itu.
Gak bakalan terjadi ini.
Kenapa kita jadi ngomongin soal udunan?
Lah ya jelas lah, ini salah Bu.
Kita nggak takut sama kamu. Pasti kamu sundel bolong palsu kan? Ngaku aja Bang Jack.
Iya, Bang Jack, tobat aja. Percuma kalau Bang Jack gak tobat. Kedoknya Bang Jack juga udah kebuka kok.
Teman-teman, sekarang. Ya. Rafa, April, tarik yang kenceng ya, teman-teman ya. Tahan, semuanya tahan ya. Aduh. Berarti itu yang asli dong.
Aduh, kayaknya.
Aduh, yang semua udah kena hantu sundel bolong.
Menemukan barang-barang ini nih. Nih, coba nih.
Pegang eta teh permennya si Adam, saya sering lihat.
Udah diculik sama sundel bolong. Andai aja.
Juta, terus kita bisa beli kain kafan perawan. Udah, anak-anak.
Gak bakal ganggu. Heh, emang ada jaminannya kalau